Debat perdana Pilkada Depok 2020 akan mengadu taji antara kedua pasangan calon.
Dalam mengatasi permasalahan izin yang berbelit-belit.
Hingga upaya reformasi birokrasi guna mencapai tata kelola pemerintahan yang efektif.
Pasangan calon wali kota dan wakil wali kota Depok dengan nomor urut 1.
Pradi Supriyatna dan Afifah Alia menilai.
Layanan publik yang menjadi masalah adalah pengurusan soal kependudukan.
Salah satunya pembuatan kartu tanda penduduk yang memakan waktu lama.
Selain itu, masalah dasar tata kelola pemerintahan Depok.
Dipengaruhi oleh penempatan sumber daya manusia yang tidak sesuai dengan kapasitasnya.
Karena itu, pasangan yang diusung oleh Partai Gerindra dan PDIP ini.
Berencana merombak penempatan aparatur sipil negara.
Serta mempercepat layanan publik melalui perbaikan informasi dan komunikasi publik.
Yang pertama saya lakukan adalah membuat biro.
Birokrasi yang bersih, yang profesional di Kota Depok.
Menempatkan ASN pada tempatnya.
Sesuai dengan kemampuannya pastinya.
Karena saat ini banyak ASN yang tidak ditempatkan sesuai pada tempatnya.
Muhammad Idris dan Imam Budi Hartono merasa optimistis.
Dengan program perbaikan upaya reformasi birokrasi.
Dan tata kelola pemerintah yang terlebih dahulu dilakukan oleh Idris.
Sebagai Wali Kota Depok sejak 2000.
Dalam kurun tersebut, pemerintahan Kota Depok di bawah pimpinan Idris sudah menciptakan sarana.
Melalui aplikasi Depok Single Window.
Yang bertujuan memfasilitasi warga mengurus berbagai perizinan.
Dan layanan telepon darurat untuk menyelesaikan beragam masalah.
Di Depok. Sarana.
Untuk bagaimana pelayanan secara baik, yaitu melalui.
Bukan baik, secara modern, yaitu melalui Depok Single Window.
Depok Single Window cukup melalui aplikasi di handphone.
Warga sudah bisa mendapat pelayanan yang baik.
Namun menurut akademikus Universitas Trisakti,
Trubus Rahardiansyah. Perombakan ASN yang digadang-gadang oleh pasangan calon nomor urut 1
Berpotensi tersandung janji politik, bagi-bagi kursi kepada parpol pendukung.
Dan juga tim sukses pasangan calon.
Di samping itu, modernisasi perbaikan layanan publik melalui aplikasi berpeluang terhambat.
Masalah infrastruktur yang belum berkembang baik di sejumlah daerah.
Termasuk Depok, dan terbatasnya anggaran daerah untuk melakukan perbaikan.
Kepala daerah mau mencalonkan itu.
Dia sudah menjanjikan kepada teman-temannya atau kroni-kroninya.
Untuk nanti kalau saya diterima atau terpilih.
Anda saya masukkan atau Anda saya angkat sebagai PNS gitu.
Ya bisa saja dicapai dengan pembenahan sistem dan SDM-nya.
Dengan menurut yang berkualitas.
Tapi saya nggak yakin itu bisa dilakukan karena apa?
Karena pada akhirnya yang muncul adalah
Bagaimana pemerintah daerah itu menampung ini persoalan membengkaknya.
pengangguran-pengangguran atau calon-calon pencari tenaga kerja.
Adu program dari kedua pasangan calon ini dicita-citakan.
Untuk meyakinkan agar masyarakat Depok mau dan percaya.
Terciptanya pemerintahan yang berintegritas, berkarakter.
Serta bebas dari korupsi dan juga nepotisme.
Noras Pasia, Kurnia Yurniawan, Depok, Jawa Barat.